Kolagen bisa membuat tubuh kita terlihat tidak kendur.
Nah, tentu agar posyandunya itu kuat, itu seluruh elemen masyarakat sekali lagi, karena gotong royong itu kunci yang ada di Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ikan-ikan mabuk dan mati ini sering diambil warga untuk dikonsumsi.
Dia sistemnya kan kekeluargaan. Kalau sponsor masuk itu kan profesional.
Kemudian yang nggak kita tahu gitu kan.
Berarti kekhawatiran itu ada bukan hanya di masyarakat sipil tapi di mahasiswa.
Saya juga ingin mencari itu jawabannya ngawur juga itu.
Situasi terkini koalisi dan elektabilitas baca pres serta bacawa pres yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Penurunan ini berarti red flag nih.
Kalau dari orang tuanya sendiri gitu ya.
Kalau kita melihat kan nih yang lagi ramai diperbincangkan anak-anak muda saat ini isu soal mental health.
Peluang koalisi antara kubu paslon 1 Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan paslon nomor 3 Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Kalau saya salah, nanti tak suruh nyabuti semua.
karena di pelosok pelosok kampung itu ada sekitar dua korban yang sudah meninggal dunia
Tapi cuma waktu U40 ASEAN. Oh,
Jadi anak kan hampir 2 tahun itu kehilangan sosialisasi ya secara terpaksa.
Bersengketa, tidak ada pelanggaran ya.
Sehingga 14 provinsi itu kemudian bisa menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi.
Itu berdekatan dengan sejumlah tempat tinggal seperti misalnya apartemen dan juga pusat perbelanjaan.
Jika mengigau terjadi di kategori REM Behavior Disorder atau RBD.
Kepada elektabilitasnya Prabowo Gibran?
Dari TPN Ganjar Mahfud itu masukannya banyak banget balihonya yang ditempel di pohon.
Penghargaan dan terima kasih atas ucapan selamat yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Seneng ya, berarti Mas Alam ini dan termasuk yang nggak pilih-pilih.
Menunjukkan adab dan etikanya.
Sempet sih, tapi kayak lewat omongan doang aja.
Jam 9, jam paling lama jam 10 kali ya? Tidur ya? Jarang jam 10 dulu. Kalau
Enggak lah, biasa aja kalau jalanan mah.
Harga yang disubsidi itu 14.000 ya? Iya.
Misalnya lari ya, kita bisa lihat udara segar.
Ini kalau kita lihat di sekitar dari lingkup terkecil aja nih.
Dari warga kepada pihak-pihak terkait seperti misalnya untuk ambulans, kemudian juga rumah sakit, pihak pemerintah daerah.
Masyarakat sipil menilai tindakan Jokowi tidak bisa dibenarkan dan merupakan ancaman bagi kehidupan demokrasi dan HAM di Indonesia.
Di antaranya Partai Golkar.
Jadi nanti kalau lo baca-baca cnnindonesia.com.
Pembangunan tol berbiaya investasi 27,5 triliun ini tentu dapat meningkatkan dan memudahkan mobilisasi orang dan barang.
Kemungkinan warga akan mencari waktu terbaiknya.